Ih, kok balik lagi?
Gak punya. Emangnya kenapa?
Piring Kang Udin pecah.
Kirain dari tadi emak SMS sama siapa?
Mak, Om Herman orangnya baik ya, Mak?
Dari dulu juga.
Kok tau banget sih?
Tapi jadi pengen punya bapak lagi, Mak.
Yang bener loh.
Tapi pulang dulu ya, Mak.
Yaudah sana Ki.
nah mau diets
aku ga pengen makan kataraan
Aja. Iya, Min. Maaf.
Maaf, si Entis lagi buru.
iya ya sudah
Ayo, keburu telat.
Gampang itu mah, Kang.
Sampai mungutin piring.
Cuy, kamu mau ngebantuin gak?
Nggak biasa mungutin barang bekas.
Pecahannya tuh kumpulin lagi.
Bapak nunggu di sini aja ya.
Oh iya, sebentar.
Kok balik lagi?
Tani punya piring yang kayak gini nggak?
Piring Kang Udin pecah.
Kok bapak yang bawa motornya?
Bapak juga mau atau sekali-kali bawa motor di Jakarta, Tis.
Tadi hampir keserempet.
Gimana ya, Teh?
Ngomong aja yang sejujurnya sama Bang Udin.
Ganti aja pakai uang.
Kang Udin pasti gak mau, Teh.
Ya udah teh.
Kamu mau ke mana?
Mak.
Jadinya.
Kamu tahu tempatnya?
Jadi yang tahu alamatnya siapa?
Iya, alamat kantor.
Nanti alamatnya di sms in sama Kang Amin.
Bang Ojaknya lagi ngojek.
Yaudah sama Potati aja.
Nyari Bang Ojak apa nyari saya?
Siapa aja boleh.
Saya nggak punya yang beginian.
Emangnya buat apa?
Punya piring yang kayak gini nggak? Piring? Kagak punya gue yang begituan mah.